Presiden Republik Indonesia Joko Widodo melakukan penanaman peremajaan kelapa sawit perdana di Indonesia di Sungai Lilin, Musi Banyuasin, Sumatera Selatan, Jumat pagi.
Peremajaan di lahan seluas 4.446 hektar ini bertujuan untuk mengganti pohon kelapa sawit yang telah berusia 26 tahun ke atas dan untuk meningkatkan hasil panen petani sawit.
Joko Widodo melakukan replanting atau peremajaan kelapa sawit di Desa Pancatunggal C5, Kecamatan Sungai Lilin, Musi Banyuasin. Kedatangan Jokowi juga disertai sejumlah menteri kabinet kerja, yakni Menko Perekonomian.
Darmin Nasution, Menteri Agraria dan Tata Ruang Sofyan Djalil, serta Menteri Pertanian Amran Sulaiman. Peremajaan kelapa sawit di Kabupaten Musi Banyuasin merupakan pilot project pertama kali di Indonesia dan dibiayai sepenuhnya oleh pemerintah pusat.
Ini merupakan upaya pemerintah memperbaiki hulu perkebunan kelapa sawit yang dikelola oleh masyarakat.
Presiden Jokowi juga sempat menanam jagung sebagai tanaman tumpang sari saat kelapa sawit belum menghasilkan.
Menurut Presiden Jokowi, masyarakat yang menggantungkan hidupnya pada hasil perkebunan sawit tidak akan berhasil bila tanaman sawit telah berusia tua karena tidak berproduksi secara optimal.
Sejumlah petani yang diajak berdialog dengan Presiden Jokowi menyatakan mereka hanya menghasilkan 2-3 ton tandan buah.
Namun setelah peremajaan, Presiden Jokowi optimis tiap hektar bisa menghasilkan hingga 8 ton tandan buah segar. Produksi per hektarnya bisa 8 ton.
Kalau masih kecil seperti ini juga di tumpang sari dengan tanaman palawija itu jagung. Ini pertama, Pak? Ya, ini pertama dan nanti akan kita teruskan. Bulan depan ke Sumut, kemudian ke Riau, ke Jambi, kita akan muter terus. Tapi memang untuk di kawasan Sumatera dulu. Baru nanti tahun depan mulai di Kalimantan.
Ini tidak, tahun ini memang baru sawit, tapi tahun depan kita akan mulai lagi dengan kopi yang sudah.
Puluhan tahun nggak pernah diremajakan. Kemudian karet, kemudian kelapa, kemudian pala.
Pada pertemuan dengan petani, Presiden Jokowi juga memberikan bantuan bibit kelapa sawit, bibit jagung, dan 1.300 sertifikat tanah untuk petani.
Presiden juga memberikan bantuan dana sebesar 25 juta rupiah untuk peremajaan kelapa sawit seluas 160 ribu hektar di seluruh Indonesia.
Setelah melakukan penanaman bibit jagung, Presiden Jokowi kemudian meninjau kebun sawit milik warga yang telah berusia di atas 25 tahun.
Presiden Jokowi juga akan melanjutkan kunjungan kerja ke Medan, Sumatera Utara.